Yang itu siapa ya? Ya ampun, dia yang ngomel dong.
Dengan ini saya menyampaikan permohonan maaf yang sebesar-besarnya kepada Saudari Mila dan rekan.
Beserta semua masyarakat yang terganggu dengan.
Tindakan saya yang tidak baik dan tidak semestinya.
Melalui video ini, saya juga menyampaikan penyesalan yang sedalam-dalamnya.
Atas perbuatan dan tindakan saya yang tidak semestinya.
Di mana pada tanggal 5 April 2025.
Saya memarkir kendaraan tidak pada tempatnya.
Dan juga saya melakukan perbuatan yang tidak sopan, yaitu
Meludah pada kendaraan Saudari Mila dan rekan.